Baginya, menabur benih kebajikan adalah fitrah.
Baginya pula, menolong orang lain adalah wujud syukur.
Orang membantu atau orang berbagi.
Bukan karena atau bukan hanya karena dia berlebih.
Atau bukan karena dia kaya raya.
Tapi boleh jadi karena dia pernah merasakan sulit.
Orang berbagi makanan bukan karena dia kelebihan makanan.
Tapi dia tahu rasanya lapar.
Inilah kisah pengembaraan sang relawan.
Yang menemukan oase hati lewat berbagi.
Bayu Gautama memanai waktu bersama keluarga.
Ibarat sebuah perhiasan.
Ia tak ingin sedikit pun melewatkan momen berharga itu.
Lantaran jejak kakinya.
Lebih banyak ia tapakkan di wilayah bencana.
Figur sang ibu yang merupakan orang tua tunggal.
Memupuk rasa empatinya sejak kecil.
Ia tahu benar rasanya lapar.
Ia pun pernah merasakan berada di ambang putus sekolah.
Namun sulitnya kehidupan tak lantas menyurutkan tekad untuk berbagi.
Justru semakin memantik rasa welas kasih.
Pada saat sekarang bikin program.
Bantuin orang ngasih makan pakai prasmanan.
Ngelihat orang lahap makan itu.
Lapar, saya lapar tahu banget.
Panggilan kerelawanan berkecamuk di relung hatinya.
Tatkala bencana tsunami terjadi di Aceh pada 2004.
Ia telah bekerja di sebuah media cetak.
Namun perusahaannya tak mengirimkan wartawan.
ia telah berkata
Ia berangkat lewat jalur komunikasi 1001 buku.
yang sempat ia geluti sejak 2010.
Naluri kerelawanan muncul itu benar-benar di situ.
Saya memilih untuk ya udah saya berangkat.
Bos saya waktu itu bilang, kalau lu berangkat,
Berarti lu nggak pulang, nggak udah nggak punya pekerjaan.
Tak membuat pria.
Kelahiran 1974 itu patah arang.
Menjadi relawan di Aceh.
Membuka gerbang bagi dirinya.
Untuk lebih intens merambah dunia kerelawanan.
Sepulang dari wilayah Serambi Mekah itu.
Sejumlah lembaga sosial kemanusiaan.
Mengajaknya untuk bergabung.
Sejak itu, dunia kerelawanan mendarah daging.
Tak hanya terjun ke lokasi bencana yang terjadi.
Dari Sabang sampai Merauke.
Ia juga pernah menjadi relawan kemanusiaan di Gaza.

Setiap wilayah yang ia datangi menorehkan sejarah perjalanan hidupnya.
Memori yang tercipta begitu melekat di benak.
Ia membagikan sepenggal kisah saat mengevakuasi warga.
Yang terjebak di Dusun Bronggang, Desa Argomulyo, Sleman, Yogyakarta.
Saat Gunung Merapi meletus pada 2010 silam.
Suasana mencekam begitu terasa.
Manakala ia mendengar jeritan pilu warga yang terkepung awan panas.
Manusia, gue juga punya takut. Tapi teriakan orang-orang yang semua anak kecil, bayi yang umur 4 tahun, 6 tahun, orang tua, perempuan, semua teriak. Gimana gue nggak nolong mereka? Udah hilang rasa takut saat itu, udah ambil semua yang bisa kita ambil, ambil. Seolah dilema, hasrat ingin menyelamatkan setiap jiwa.
Namun dirinya harus bertaruh nyawa, berpacu dengan waktu.
Sebab tak ada yang tahu kapan sang pasak bumi kembali murka.
Saya lari ngangkat anak itu, taruh, saya mau balik lagi.
Begitu saya mau balik lagi, rumah roboh.
Apinya makin besar.
Wah, saya itu emosi.
Emosi saya bermain di situ.
Untuk inilah kerja tim.
Jangan dan, jangan masuk.
Enggak, gue udah janji sama ibu itu gue harus nolong.
Ditarik saya, jangan Dan.
Sampai sekarang saya masih ingat wajahnya.
Tahun, saya masih ingat wajahnya.
Terbersit rasa sesal yang teramat.
Manakala tak selaras dengan gairah menolong yang membuncah.
Sama halnya ketika di Lombok.
Beberapa anak mati di depan saya.
Saya yang harus menutupin matanya.
Padahal sebelumnya saya tolong masih hidup.
Jauh dari kota.
Puluhan orang, ratusan orang kita evakuasi ke sebuah puskesmas.
Kemudian sampai puskesmas dokter cuma satu.
Nggak ada obat.
Perawat cuma satu.
Nggak ada obat.
Nggak ada yang bisa dilakukan lagi.
Dokter pun, perawat pun ikut nangis.
Tak ingin kenangan itu menjadi sekedar fragment cerita.
Ia pun menuangkannya lewat goresan tinta.
Sembilan judul buku yang ia tulis.
Sebagian besar melukiskan pengembaraan menjadi relawan.
Seperti buku Tangan Allah di Seutas Tali yang ia tulis usai banjir Jakarta 2007.
Seolah diberi kesempatan kedua, proses evakuasi yang ia lakukan sempat membawanya nyaris hanyut terbawa arus.
Buku itu hadir sebagai bentuk luapan syukur.
Lewat foto yang beredar, penyintas bencana Merapi 2010, Endah Fri Utami, mencoba mencari tahu siapa sosok yang menggotongnya.
Endah mengalami luka bakar hampir di sekujur tubuhnya.
Setidaknya 5 tahun ia berjuang untuk pulih.
Ia bertekad ingin berjumpa dengan sosok yang menolongnya.
10 tahun berlalu, akhirnya Endah mendapatkan momentum pertemuan dengan Bayu Gautama.
Terima kasih banyak buat bapak-bapak relawan yang sudah menolong keluarga saya waktu itu, yang sudah berani menembus awan.

Keadaannya waktu itu panas banget.
Sumpah, kalau nggak ada bapak-bapak sekalian mungkin keluarga saya dan keluarga saya nggak selamat.
Soalnya waktu itu ya benar-benar mencekam banget suasananya.
Nggak pikir wah udah mati ini, udah mati, nggak ada yang nolong waktu itu.
Ternyata alhamdulillah ketemu sama orang-orang baik seperti Pak Bayu, Pak Eko.
Yang berani menolak.
Iya Mbak, sama-sama Mbak.
Ya, ya, semua udah diatur, Mbak.
Allah yang ngatur kita sampai datang malam itu memberanikan diri.
Itu udah diatur langkahnya sama Allah dan ketemu sama Mbak.
Dan alhamdulillah saya senang lah ada orang-orang yang Allah masih kasih kesempatan hidup seperti Mbak.
Di mata keluarga, pria yang akrab disapa Gau itu adalah teladan.
Namanya, terus juga ngajarin kepada kita untuk terus mengasah empati kita.
Empati saya, empati anak-anak untuk tetap ngelihat orang-orang di luar.
Kita tuh tetap ada rasa pedulinya gitu.
Putri keduanya, Ikna Haya, merasakan tuntunan sang ayah.
Untuk pertama kalinya, ia mengikuti jejak sang ayah terjun ke bencana gempa dan tsunami Palu Donggala pada 2018 lalu.
Mengevakuasi, menolong orang, nge-rescue orang harus ada ilmunya.
Jangan pernah berpikir jadi pahlawan.
Tetap jadi relawan.
Sehingga tugas-tugas kita akan masih terus berlanjut.
Sepak terjang Bayu Gautama di dunia kerelawanan membawanya bertemu sosok-sosok relawan lain.
Mereka kerap dipertemukan di lokasi bencana dan menjumpai banyak relawan muda dengan semangat berapi-api, namun tak dibarengi dengan skill mumpuni.
Bersama rekannya Rul Mustafa dan Doni Arianto, Bayu Gautama menggagas berdirinya lembaga sosial kemanusiaan yang diberi nama Sekolah Relawan.
Sekolah relawan itu hadir karena keresahan kami gitu ya.
Saya, Mas Bayu, Mas Doni, biasanya sering ketemu di dunia bencana.
Saat bencana kita ketemu gitu kan.
Kita ngelihat begitu kuat.
Apa gotong royong kita gitu ya.
Di Indonesia tuh keren banget kan, gotong royongnya tinggi gitu kan.
Terus semangat untuk membantunya luar biasa gitu.
Ketika mereka ada di lokasi bencana, mereka bingung mau melakukan apa gitu kan.
Mereka bingung punya keahlian apa.
Tapi semangatnya tinggi gitu.
Nah, dari keresahan itu akhirnya kita berpikir, oh akhirnya kita harus punya wadah atau punya komunitas.
Yang bisa membantu.
Mereka skill-skill tentang dunia kebencanaan.
Niat tanpa balutan tekad belum memadai.
Tekad tanpa ilmu tak pula cukup memberi manfaat.
Itulah mengevakuasi, menolong orang, nge-rescue orang harus ada ilmunya.
Jangan pernah berpikir jadi pahlawan.
Tetap jadi relawan.
Sehingga tugas-tugas kita akan masih terus berlanjut.
Hal sederhana seperti menyimpul tali temali dan memahami arah mata angin.
Menjadi modal dasar relawan beraksi saat situasi tak pasti.
Bang, saya mau bang jadi tim rescue.
Saya kasih kertas putih sama spidol.
Gambarkan 16 arah mata angin.
Tahan dulu deh.
Merapi ini urusan sama angin, bro.
Masih urusan sama arah.
Lu tahu ngadep ke mana, larinya ke mana, evakuasi ke mana.
Salah jalan, salah lari, mati.
Berdiri sejak 2013, Sekolah Relawan memberi pelatihan.
Menempa kesiapan skill, mental,
Dan wawasan para relawan muda yang ingin terjun mengulurkan tangan.
Selain edukasi kerelawanan, sekolah relawan juga mengusung pemberdayaan masyarakat dan program advokasi.
Pelatihan ini berat, ada.
Kita ada pelatihan namanya DLT, Disaster Leadership Training.
Dan itu memakan waktu 3 hari 3 malam.
Kita langsung terjun di gunung gitu kan.
Bagaimana cara menghandle mayat, bagaimana cara menghandle kebakaran.
Bagaimana cara gempa bumi, kebakaran hutan, dan lain-lain.
Itu kita latih.
Butuh strategi menyalurkan relawan.
Lewat pemetaan dan penempatan yang benar.
Sekolah relawan ingin setiap bantuan tepat sasaran.
Ketika ada bencana, sekolah relawan nggak langsung tiba-tiba notabene mengirimkan 100 orang.
Ketika misalnya kayak kemarin bencana di Palu, kita cukup ngirimin 3 orang dulu.
Kira-kira yang dibutuhin apa, ini apa.
Jadi jangan tiba-tiba datang semua, tapi kita bawanya tidak sesuai gitu dengan apa yang dibutuhkan di lokasi.
Kita datang dulu, wah ini bagian assessment yang datang.
Udah asesmen dulu mereka.
Oh, ternyata setelah assessment butuhnya rescue.
Orang-orang yang mengevakuasi mayat dan lain-lain, dokter.
Nah, itu yang kita terjunin.
Jadi kan ada tahap-tahapan ketika bencana kan.
Ada tahap emergency, ada tahap recovery, dan ada tahap pendampingan.
Bayu Gautama mengajak saya melihat pelatihan yang rutin dijalani para relawan.
Oke, Mas Roni, sekarang saya mau ajak Mas Roni ngeliatin teman-teman yang lagi pada latihan nih.
Ini mereka lagi bikin apa ini, Mas?
Nah, ini sih sebenarnya latihan rutin ya.
Kita karena memang relawan itu kan perlu kita upgrade ilmunya walaupun mereka udah pernah dilatih.
Tapi sebulan sekali atau 2 minggu sekali mereka diupdate nih keterampilan mereka.
Ini dasar bisa dibilang.
Oh, dasar, dasar. Dasar itu walaupun dasar harus tetap diulang-ulang, Mas.
Misalnya tali temali ini lagi belajar tali temali ini.
Ini mereka harus diulang-ulang.
Karena kalau nggak diulang-ulang, apalagi kalau kan biasanya kalau dipakainya pasti lokasi bencana.
Kalau nggak ada bencana kan mereka tetap latihan.
Biar nanti pada saat bencana mereka nggak.
Membiasakan. Berbalut.
Sekolah relawan bercita-cita membangkitkan nurani masyarakat Indonesia.
Untuk bersama bergerak atas nama relawan kemanusiaan.
Covid-19 telah mengubah tatanan dunia, termasuk dunia kerelawanan.
Sekolah relawan pun beradaptasi dengan kondisi.
Ialah Doni Arianto, CEO Sekolah Relawan, memantapkan strategi penyaluran bantuan saat pandemi.
Program Free Food Car yang selama ini dijalani dengan cara prasmanan.
Tentu tak dapat dilakukan seperti biasa.
Untuk menjaga jarak sosial, kegiatan itu dimodifikasi menjadi food box yang ditaruh di sejumlah lokasi.
Garda depan tenaga kesehatan menjadi prioritas.
Sekolah relawan dalam menyalurkan bantuan.
Foodbox ditempatkan di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Untuk menyuplai makanan bagi tenaga medis yang berjuang melawan COVID-19 setiap hari.
Awalnya kami melihat siapa yang paling terdampak dari COVID ini.
Kita belum melihat dari sisi masyarakat waktu itu, awal-awal.
Kenapa? Karena masyarakat juga masih hanya harus disarankan untuk.
Ayo jaga kebersihan, jaga kesehatan, jaga kondisi.
Tapi kami sudah mulai penetrasi untuk memberikan bantuan ke pelayanan kesehatan.
Tenaga medis kami support makanan, tenaga medis kami support imunitas, vitamin dan lain-lain.
Menebar kebaikan tak lantas berhenti akibat pandemi.
Masyarakat terdampak COVID-19 tak luput dari jangkauan sekolah relawan.
Baru di fase-fase.
Sebelum Ramadan kami baru bicara tentang siapa lagi yang terdampak.
Nah, ternyata masyarakat.
Masyarakat yang seperti yang kita tahu ada PHK dan lain-lain.
Nah, dari sana kami baru bicara tentang apa yang bisa diberikan untuk masyarakat. Gitu.
Itu kenapa di bulan Ramadan kami mendirikan ada dapur umum Ramadan.
Terus bantuan-bantuan dan lain-lain.
Sekedar melihat senyum sumringah.
Seolah menjadi penyeka peluh.
Gila ya, masa mereka buat nafas aja susah.
Sedangkan gue di sini santai-santai aja tuh kayaknya ada yang salah.
Sedangkan kita satu ibu pertiwi berarti gitu.
jadi udah sejam

Terus kayak ngerasa gue baru berapa menit.
Aja udah ngerasa capek gitu loh. Terus bapak-bapak ini.
Tiga bulan.
Bagi Intan Syafrini,
Terjun sebagai relawan pemadam kebakaran hutan di Kalimantan 2015 lalu.
Menjadi titik balik memantapkan pijakan kakinya di dunia kerelawanan.
Ia masih berusia 19 tahun.
Dan perempuan satu-satunya dalam tim yang dikirim sekolah relawan.
Apa yang bisa aku lakuin nih di Kalimantan?

Bisanya cuma dokumentasi.
Kira-kira apa yang bisa bantuin?
Gue butuh tim dokumentasi karena yang satu lagi lagi rehat.
Keinginan banget pengen berangkat sih waktu itu sesimpel kayak.
Gila, gue di sini santai-santai aja.
Terus kehidupan gue normal.
Kumpul sama teman-teman bisa. Di sana.
Buat nafas aja susah.
Oksigen bersih itu cuma.
Dan buat gue tuh kayak.
Ih, gila ya, masa.
Mereka buat nafas aja susah.
Sedangkan gue di sini santai-santai aja tuh kayaknya ada yang salah.
Banyak pelajaran berharga yang ia petik.
Ia semakin mendalami makna menolong yang tak mengenal batas.
Dalam bentuk apa pun.
Semua pertolongan itu akan membawa kemaslahatan.
Emang awalnya dibuat dokumentasi kan.
Bukan untuk memadamkan api.
Tapi kan balik lagi.
Kalau kita di dalam satu keadaan yang tidak baik-baik aja.
Yang urgentnya tinggi.
Oh, gue bagiannya masak doang.
gue gak mau ngebantuin yang lain
Oh, gue bagian dokumentasi aja.
Gue nggak mau bantuin yang lain.
Itu nggak bisa kan.
Kita harus multifungsi di situ.
Dan kebetulan tim waktu itu tuh pecah banyak.
Dan ya mau nggak mau.
Kita gantian aja gitu kan.
Nah, itu akhirnya juga belajar gimana caranya.
Ngebuka jalur air.
Terus akhirnya juga diajarin gimana masang nozzle.
Dan ngerasain ternyata seberat itu.
Perempuan kelahiran 1996 itu bersyukur.
Nilai sosial kemanusiaan telah tertanam sejak kecil.
Yang ia peroleh dari keluarga.
Gue yakin semua kelebihan yang dikasih sama Tuhan buat gue tuh.
Harus gue share lagi gitu.
Maksudnya ya kalau kita berterima kasih sama Tuhan dari ibadah.
Terus kayak makasih ya Allah rezekinya nikmatnya banyak.
Tapi gue tidak men-share itu, menurut gue itu kurang gitu loh.
pada tahun dua ribu

Baru 5 roll kemarin.
Beberapa titik api sudah berhasil dipadamkan.
Dan kalau kita lihat kalau ini tidak dipadamkan.
Ini akan nyebrang ke rumah warga.
Patron kebajikan yang ditularkan Bayu Gautama.
Begitu tertanam di lubuk hati rekan-rekan seperjuangannya.
Bayu Gautama itu sahabat sekaligus teman berantem buat saya.
Hal yang menarik dari beliau itu adalah.
Insting dia tentang bencana gitu ya.
Kalau jokes-jokean tuh kayaknya.
Apa yang diomongin bakalan terjadi tuh.
Kayak waktu di Lombok, bencana Lombok.
Saya berantem sama dia.
Lu nggak perlu pergi, gitu. Ngapain lu pergi?
Orang masih udah ada anak-anak gitu ya.
Tapi dia bilang, gue harus pergi.
Bener pas dia nyampe sana gempa jeder gitu.
Kayak Gempa kayak nungguin dia gitu loh.
Itu buat saya bukan hanya seorang leader.
Orang-orang tua saya di sini.
Dan kenapa saya bisa seperti ini?
Memberikan masukan ke saya.
Dan tentu bukan hanya saya.
Tapi di luar sana yang mengenal sosok Mas Go, mengenal tulisan-tulisan Mas Go.
Mereka akan merasa tergugah.
Dan merasa terinspirasi dari.
Apa yang dituliskan oleh Mazmur.
Dan apa yang dilakukan oleh Mas Nil?
Satu sih, gue mau bilang terima kasih sebesar-besarnya sama.
Gue nggak tahu kalau nggak ada Mas Gau.
Nggak ada Mas Doni saat itu.
Gue nggak tahu.
Maksudnya bukan nggak bisa kayak sekarang.
Tapi gue nggak bisa kayak memaknai ini semua sedalam ini gitu.
Ya terlepas mereka juga manusia.
Ada salah, ada baiknya gitu kan.
Mereka tuh guru gue.
Kiprah Bayu Gautama.
Masih jauh dari kata sempurna.
Ia mendambakan sekolah relawan.
Menjadi wadah pencetak anak bangsa.
Yang tak hanya sekedar menjadi jagoan.
Menjadi landasan energi.
Yang menggiring para relawan.
Pada muara kebajikan.
Tolong dengarkan kami.
Punya kesempatan yang sama.
Untuk memberikan kontribusi yang terbaik.
Sebesar-besarnya buat bangsa ini.
Karena saat ini kontribusi itu yang dibutuhkan oleh bangsa kita.
PR kita, PR bangsa ini terlalu banyak dan sangat banyak.
Tapi dibutuhkan sangat banyak pula orang-orang memberikan kontribusi.
Menjadi relawan adalah salah satu contoh.
Untuk memberikan kontribusi bagi bangsa ini.
Siapa saja bisa jadi relawan.
Siapa saja berhak bahkan.
Boleh jadi juga berkewajiban menjadi relawan.
Membantu orang lain dengan cara apa yang dia bisa.
Menjadi relawan nggak cukup dengan kemauan.
Kami di Sekolah Relawan bersama-sama belajar.
Meningkatkan kapasitas kita.
Sehingga ketika kita membantu.
Jadi lebih baik.